Masa lo kupingin kamar orang tua?
Ih, ada apaan sih?
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Wabarakatuh.
Mohon perhatiannya sebentar.
Saya baru dapat informasi ini tadi sebelum maghrib.
Pak Muhyiddin pergi dari rumah.
Ini udah malam kedua.
Adapun mengenai daripada terhilangnya.
Itu pun tidak benar adanya.
Kebenaran daripada cerita itu adalah bohong.
Beliau daripada Bapak Muhyiddin hilang.
Kita baru tahu beliau kabur.
Setelah kita temuin, Pak.
Sekarang sudah pulang.
Kira-kira begitu daripada adanya.
Sambil menunggu Isya.
Pak Rijal pulang cepet.
Sampean itu ndak paham, yo.
Kalau dia paham mah kagak nanya.
Sampai ndak ngerti ilmunya.
Kita gabung aja sama masjid RT 16, Pak Muhyiddin. Jangan.
Kita bikin acara sendiri.
Supaya itu jemaah-jemaah.
Kumpul semua di tempat kita.
Kita berlomba-lomba meramaikan masjid.
Kita bikin masjid mereka jadi sepi.
Masih lama, Mah?
Ih.
Enggak ada apa-apa.
Ini pegel kepala gue.
Makan pikiran.
Masih ngurusin selfie ya?
Pegel kepala gue.
Ih, ada apaan sih?